Juga seperti di London dan juga Perancis, warga negara Indonesia ini juga sudah melaksanakan pencoblosan pada 13 April lalu.
Sekitar 914 WNI di Perancis telah menggunakan hak suara mereka pada 13 April 2019 di Kedutaan Besar RI di Paris.
Tingginya antusiasme warga dalam memberikan suaranya mengharuskan PPLN memperpanjang waktu pemungutan suara hingga pukul 18.40 waktu setempat.
Halo, nama saya Vina, saya sudah nyoblos di KBRI Paris dan saya pelajar di sini.
Kesan dan pesannya TPS-nya nggak begitu rame, mungkin karena masih pagi.
Mungkin yang lebih saya garis besari adalah satu tahun sebelumnya KBRI sudah menghimbau.
Untuk kami warga Indonesia yang ada di Paris untuk mendaftarkan diri dalam pencoblosan ini.
Nama saya Edo, pelajar di Paris. Di belakang ini KBRI Paris dan saya baru saja mencoblos di TPS 1 KBRI Paris.
Sangat antusias, informasinya jelas, dan pokoknya untuk seluruh rakyat Indonesia, pergunakan hak pilihmu.
Menurut anggota Panitia Pemilihan Luar Negeri Paris, Rujimin, tingkat kehadiran para pemilih diperkirakan jauh lebih tinggi.
Daripada pemilu 5 tahun lalu.
Program sosialisasi pemilu dilaksanakan di berbagai kota di wilayah Prancis dan penyebaran informasi pemilu melalui media sosial, WhatsApp, dan laman PPLN Paris.